Dan memang banyak juga langkah yang dilakukan oleh pemerintah untuk mengantisipasi atau menyelesaikan.
Menuntaskan masalah kemacetan yang ada di ibu kota.
Salah satunya mungkin dengan pembongkaran kampung kampung yang ilegal.
Nah, ini salah satunya ada di tahun 2016 lalu di Pademangan, Jakarta Utara.
Sejumlah warga di Kampung Akuarium di situ sejak permukiman mereka di Pademangan, Jakarta Utara dibongkar.
Pada April 2016 ternyata mereka masih bertahan tinggal di situ.
Nah, mereka ini tinggal di shelter dengan fasilitas yang seadanya.
Kawasan ini dibongkar oleh Satuan Polisi Pamong Praja pada masa kepemimpinan Gubernur DKI Jakarta Basuki Cahayapurnama 11 April 2016.
Permukiman dibongkar karena berada di zona biru atau zona perairan.
Menurut Darmadiani, salah satu warga yang kehilangan tempat tinggalnya.
Pembongkaran yang dilakukan saat itu tidak transparan.
Warga menerima surat pemberitahuan atau SP1 hingga SP3 dari kelurahan hanya dalam waktu 2 minggu.
Makanya selama bertahan di sini dengan segala fasilitas yang sangat-sangat minim.
Kami nggak punya air karena air diputus, listrik diputus.
Itu udah jelas dari hari mulai penggusuran listrik sudah diputus-putusin, meteran kami diambil-ambilin.
Identitas sudah jelas tidak ada.
Tapi bagaimana caranya kami bertahan, ya itu adalah risiko kami karena kami memilih itu.
Kami beli airnya harus ke hidran, harus dorong, harus ibaratnya merih lah itu.
Air listrik pun kami nyalahin.
Inilah, pakai obor-obor kecil. Terus alhamdulillah juga ada donatur yang memberikan bantuan genset. Akhirnya genset yang bisa bantu kami untuk di musola.
Itu benar-benar luar biasa dan saya pikir itu bukan Jakarta.
Jakarta yang saya pikir ibu kota yang harusnya lebih beradab gitu, tapi ternyata memperlakukan warganya sedrastis itu, dan itu benar-benar luar biasa.
Untuk bertahan hidup, Diani dan suaminya berjualan gas LPG bersubsidi sambil memanfaatkan sedikit lahan di sekitar shelter untuk bercocok tanam.
Tak jauh berbeda dengan Diani, perempuan yang biasa disapa Buderus ini juga harus berjuang dari awal lagi untuk membangun ekonomi keluarga setelah kehilangan tempat tinggal.
Rus berharap kampung akuarium dibangun lagi.
Kalau habis digusur kan galau, pusing.
Stres, marah-marah, pokoknya demo kesono kemari.
Nah, udah dibangun kayak shelter begini, Bu, gimana? Betah nggak?
Ya betah lah, lebih layak dari kemarin. Kita kan kemarin tidurnya di gubuk-gubukan, di bedeng-bedengan.
Iya, sekarang ya alhamdulillah meskipun dua kamar kecil, tapi kita enjoy kok, alhamdulillah.
Iya, ada kamar mandi, udah ledeng ada, listrik ada, ya bersyukur aja.
Bersama warga lain, Diani terus memperjuangkan keberadaan kampung akuarium secara hukum agar diakui pemerintah dan bisa memiliki RT dan RW sendiri.
Mungkin ada pendamping kami, ibaratnya ada beberapa LSM atau NGO yang ibaratnya membantu.
Tentang hukum kami dibantu LBH, pengorganisasian kami dibantu dengan JRMK, untuk lebih bahasa akademisinya atau itu yang pelajaran tentang zonasi dan lain sebagainya itu kami dibantu dengan Rujak.
Jadi lebih ada kesadaran atau pemahaman tentang tata ruang gitu kan.
Nah, di situ kami pada saat itu kami melakukan kontrak politik dengan Pak Gubernur yang waktu itu sebelum terpilih ya, maksudnya baru mencalonkan.
Kami mau melakukan deal, walaupun kami dulu pun pernah melakukan kontrak politik, tapi tetap dilanggar.
Tapi kali ini kami tetap lakukan dengan harapan akan ada sesuatu yang lebih baik lagi dari kami.
Kalau kami diam aja pun ternyata juga nggak dapat apa-apa gitu kan.
Jadi kita ada deal tertentu.
Warga Kampung Akuarium beberapa kali bertemu pemerintah Provinsi DKI untuk membahas soal penataan ulang Kampung Akuarium.
Suku Dinas Perumahan Rakyat dan Kawasan Permukiman Jakarta Utara bersama warga telah menyusun Community Action Plan atau CAP untuk mendesain konsep kampung akuarium.
Itu adalah kolaborasi antara konsep yang ditawarkan sama pemerintah dalam ini diwakili oleh konsultan.
Dengan berkolaborasi dengan konsep yang diinginkan oleh masyarakat, oleh warga setempat.
Nah, itu sudah kami lakukan, sudah dilakukan oleh pihak konsultan.
Nah, di situ diadakan perembukan, begitu diadakan proses cap. Nah, sudah ketemu untuk yang diinginkan oleh warga lah, yang diinginkan oleh warga.
Jadi hasil KEP itu sudah merupakan hasil berkolaborasi dengan warga, konsepnya yaitu yang mereka inginkan adalah.
Selvi Mandagi menambahkan rumah lapis yang akan dibangun berjumlah 234 unit dengan luas 40 meter di atas lahan seluas 1 hektar.
Untuk skema penganggaran masih akan dibahas di tingkat Dinas Perumahan dan Kawasan Permukiman DKI bersama Gubernur DKI.
Warga di Kampung Akuarium kini boleh sedikit bernafas lega karena Pemprov DKI berjanji akan membangun permukiman yang layak huni di tahun.

Gubernur DKI Anies Baswedan menepati janjinya untuk mengembalikan Kampung Akuarium sebagai kampung di tengah kota yang lebih beradab.
Arman Helmi, Jakarta.